Banyak anak muda zaman sekarang yang ingin cepat kaya secara instan.
Salahkah hal ini? Lantas apa yang bisa dilakukan untuk mencapai financial freedom di usia muda?
Strategi investasi apa saja yang sebaiknya diterapkan?
Nah, untuk membahasnya sudah bergabung melalui sambungan virtual.
Selamat pagi, Mbak Alia.
Selamat pagi, Mas Ferdi.
Baik, terima kasih Mbak Alia sudah bergabung dengan kita pagi ini.
Mbak Alia gini, pertanyaannya gini, banyak sekali anak muda yang saat ini ingin sekali cuan ya.
Ingin sekali kaya dengan cara yang dianggap cepat begitu.
Nah, apakah kemudian pandangan seperti atau pemahaman anak muda seperti ini salah atau bagaimana sebenarnya?
Sebenarnya kalau my point of view ini nggak ada yang salah ya.
Mau yang tua, mau yang muda pasti ada pengennya.
Cuma di sini yang ditekankan kadang kata cepatnya itu yang bikin kita having a pressure.
Jadi lebih ke beban mental gitu.
Karena kalau kita lihat yang bisa dan kaya bukan mayoritas penduduk.
Memang memberikan inspirasi serta membakar motivasi dan juga ambisi.
Kalau mereka berhasil nih.
Tapi kita tidak bisa mengambil secara keseluruhan hal tersebut dapat dilakukan oleh mayoritas.
Nah, kalau kita lihat sendiri juga nih Mas Ferdi ya.
Kita kan tahu ya misalnya artis atau influencer.
Nah, mereka ini hanya mewakili less than 1% yang ada penduduk ini.
Cuma cara-cara mereka.
Tuan dan juga ya.
Itu biasanya memang membutuhkan.
Salah satunya adalah being famous.
Nah, justru yang kita bisa lihat di sini adalah.
Sebenarnya mencari cuan ataupun bekerja tidak harus menunggu sampai lulus kuliah dan bergelar sarjana.
Transformasi digital ini dan juga perkembangan social media dan entertainment creative industry ini sangat memungkinkan kreativitas-kreativitas itu justru tumbuh di usia dari SMA hingga kuliah.
Nah, tuh. Cuma sayang.
Cepatnya ini lebih dikategorikan karena mereka sangat muda nih.
Bisa menikmati kekayaan dan juga terkenal gitu.
Oke, akan beda ceritanya kalau kemudian ada anak muda yang memang tidak punya background bisnis apa pun begitu ya.
Atau mungkin seperti karyawan biasa punya pemikiran dan pemahaman.
Kalau mereka ingin cepat kaya, apalagi ditambah dengan tadi bagaimana influence dari sekitar, dari orang-orang yang punya nama atau famous seperti selebriti dan influencer.
Apakah kemudian bisa dipahami bahwa tidak serta merta hal hal seperti itu membuat jalurnya menjadi lebih gampang gitu, Mbak Alia?
Orang tuh yang terlihat cepat kaya dan masih muda itu kerjanya kok gampang banget.
Sedangkan kita sebagai karyawan dan juga dulu saya merasakan kok karyawan belasan tahun gitu.
Wow, anak-anak sekarang ini tidak usah membangun karir dan segalanya.
Kalau mereka bisa mendapatkan uang tanpa harus menjadi karyawan kantoran.
Rekomendasi karir seperti itu.
Nah, cuma yang saya mau tekankan di sini.
Kita lagi-lagi melihat kenyataan.
Biasanya yang datang itu probabilitas untuk hilangnya juga lebih aman.
Justru kita harus lebih memahami gitu.
Saya ingin mengajak teman-teman muda, apalagi hari ini.
Hari Sumpah Pemuda nih ya, Mas Ferdi ya.
Untuk mulai merencanakan karir.
Banyak yang melihat kayak ketahanan finansial oke gitu.
Financial planning seperti ini.
Tapi sebenarnya dari financial planning itu adalah sumber income kita.
Siapa yang merencanakan nih jenjang karir kita kalau bukan kita sendiri?
Nah, seperti itu justru kita melihat nih karir kita bisa dibawa ke mana.
Langkah seperti apa yang
Atau misalnya teman-teman yang sedang merasa dengan karir.
Mungkin ada saatnya.
Kita harus pivot dan merubah arah karir kita.
Nah, seperti itu, Mas.
Artinya ada possibility begitu ya buat karyawan yang menekuni karir tertentu.
Untuk juga bisa menjadi anak muda yang kaya raya begitu.
Atau memang mereka diselingi atau ditambah dengan instrumen investasi tertentu begitu?
Sebagai sumber pendapatan lain.
Bisa banget, apalagi kalau misalnya muda dan belum memiliki tanggungan keluarga.
Jumlah waktu yang luar biasa yang sebenarnya mereka bisa memaksimalkan waktu.
Dan sebenarnya saya kurang ini ya menunggu kerja atau tidak ada background atau pengusaha gitu.
Justru saya banyak bertemu dengan anak-anak yang lulusan SMK.
Mereka ini sudah terspesialisasi ya.
Jadi mereka bisa justru pekerjaan-pekerjaan yang dibutuhkan.
Kan anak-anak ini.
Itu memiliki income-income dengan.
Freelancer yang tergabung dalam platform lokal.
Ataupun justru mendapatkan income tambahan dalam dolar.
Justru kita yang harus tahu nih.
Gimana sih cara mengeksplor.
Apa aja yang bisa ditawarkan oleh digital transformasi sekarang.
Itu kalau memang punya skill begitu ya.
Dan kemauan untuk bisa.
Mengeksplor apa yang bisa diberdayakan dari kemampuan diri sendiri begitu ya.
Situasi ekonomi kan memang diprediksi akan cukup sulit begitu.
Ini resesi global juga di depan mata.
Apa kemudian yang bisa kita lakukan begitu?
Paling tidak kita punya pegangan.
Mungkinkah itu bertahan dengan karir yang saat ini dilakukan, dijalankan?
Atau memang harus ada investasi?
Atau instrumen yang lebih kuat lagi untuk menopang.
Di situasi yang tidak menentu seperti sekarang?
Kalau pribadi ya.
Saya akan bertahan dengan karir yang sekarang ada.
Karena timing juga akan menentukan langkah strategis kita.
Dan kesuksesan kita untuk mencapai karir selanjutnya.
Di dalam kepastian ekonomi.
Berarti resiko yang kita hadapi kan jauh lebih besar.
Apakah investasi itu bijak?
Kalau menurut saya ini balik lagi ke kapasitas sama knowledge individunya masing-masing.
Tapi saya akan berbicara sebagai pribadi.
Kalau saya menghadapi ketidakpastian seperti ini,
Tentu saya akan memiliki uang di tabungan yang cukup.
Mungkin investasi yang akan saya alokasikan kepada income.
Atau yang memberi.
Hasil yang lebih.
Tapi justru yang pengen tekankan.
Kita sedang menghadapi situasi inflasi yang tinggi.
Dan ini juga kita menghadapi perubahan iklim yang luar biasa.
Justru saya ingin mengajak teman-teman.
Untuk lebih fokus kepada proses.
Asuransi atau tetap misalnya menggunakan manfaat dari BPJS.
Karena seperti kita tahu sendiri ya.
Situasi cuaca, perubahan udara.
Ini lagi banyak banget yang
Dan salah satu yang mempengaruhi inflasi tingkat tinggi adalah kesehatan.
Jadi sebelum kita berbicara investasi, mindset kita justru.
Kita harus memprotek diri kita sendiri.
Terakhir Mbak Alia.
Di momentum Hari Sumpah Pemuda.
Kita sering didengarkan dengan narasi.
Bagaimana kemudian anak muda juga bisa menciptakan peluang-peluang.
Untuk bisa mendapatkan keuntungan begitu ya.
Atau mendapatkan lapangan kerja baru.
Apa yang perlu didorong, Mbak Alia?
Untuk anak muda zaman sekarang ini?
Emang berat banget ya.
Pressure-nya jadi anak muda sekarang ini gitu.
Jadi kalau dari saya nih ya.
Harusnya kita lakukan adalah kita memiliki kemandirian mindset.
Kalau kita juga bisa melakukan explore.
Nah, tuh ada apa?
Memandirikan diri kita.
Jangan menunggu terlalu lama.
Misalnya kita telat nih.
Lebih baik kita mengusahakan sesuatu.
Atau sharing terlebih dahulu.
Kalau saya diajarin sama mentor coaching saya gitu ya.
Sebelum kamu meminta sesuatu,
Terkait pekerjaan atau apa.
Tawarkan apa yang kamu bisa.
Sampai opportunity itu datang ke kamu.
Dan orang memberikan.
Kepercayaan ke kamu.
Gunakan social media sebagai.
Karena pengenalan diri kamu gitu.
Karena ternyata di luar.
Baik yang misalnya kelihatan muka gitu.
Ataupun yang
Itu dengan social media.
Bisa menggunakan modal.
Yang harus kita ingat.
Dan juga kita memiliki kapasitas diri.
Untuk melakukan sesuatu secara lebih.
Memandirikan mindset itu penting banget.
Di Hari Sumpah Pemuda ini.
Kita diingatkan kalau kita pemuda yang bisa.
Membangun paling tidak.
Bangun dulu nih diri kita sendiri, Mas.
Oke, semangat itu yang harus tetap kita jaga.
Keinginan anak muda untuk bisa cuan ya.
Di masa mudanya ini juga bisa.
Terwujud dengan memandirikan mindset.
Dan juga menciptakan kesempatan.
Dan juga peluang-peluang baru.
Dengan kreativitas yang digali.
Dan dieksplor lebih dalam.
Sudah bergabung dengan kita pagi ini.